Jelang pergantian tahun, jalur wisata Gunung Bromo di Probolinggo mulai dipadati pengunjung, baik turis lokal maupun mancanegara.
Keindahan dan panorama Gunung Bromo tampaknya masih menjadi daya tarik para wisatawan untuk menghabiskan liburan. Mendekati tahun baru, jalur wisata Gunung
Sukapura, Kabupaten Probolinggo mulai ramai didatangi wisatawan lokal maupun asing. Keramaian wisatawan terlihat dari aktivitas penyewaan transportasi jeep yang mulai meningkat. Mereka berbondong-bondong menikmati Gunung Bromo, mulai dari Pasir Berbisik, Puncak Mentigen, Seruni Point, hingga Bukit Teletubbies. Namun sayang, para wisatawan tidak bisa naik ke bibir kawah karena ada larangan oleh PVMBG agar wisatawan menjaga jarak aman minimal 1 km dari kawah.
Meski ada larangan, namun sejumlah wisatawan mengaku tetap senang.
Sama halnya wisatawan asal Jakarta, dia mengaku sangat menyenangkan liburan di Gunung Bromo saat libur Natal dan Tahun Baru.
Pengunjung diminta naik jeep karena medan Gunung Bromo cukup membahayakan bagi mereka yang belum pernah datang.
Udah mau liburan, sebaiknya pesan jeep ya dari jauh-jauh hari, jangan sampai nggak kebagian.
Karena kalau di Bromo itu jauh ya kendaraan itu kalau kita kayak naik kereta.
Gini dok, mungkin susah nggak kebagian jeep ya.
Diperkirakan gelombang pengunjung Gunung Bromo akan terus berdatangan hingga mencapai 10.000 lebih wisatawan hingga awal tahun 2019.